Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Keuangan pada 2017 berfokus lebih menjaga dan membangun basis perpajakan.
Pihaknya akan terus melakukan sosialisasi kepada pelaku ekonomi.
Terutama kelompok kecil, menengah, dan profesi.
Serta mengkombinasikan data statistik yang dimiliki.
Juga mengidentifikasi semua kegiatan ekonomi.
Baik subyek maupun objek pajaknya.
Pajak kita lihat dari semua statistik per sektoral, per regional.
Supaya kita bisa lihat apa aktivitas ekonomi yang selama ini mengenerate GDP growth.
Employment, tapi juga apakah dia juga mengenerate tax.
Supaya kita juga bisa mendapatkan suatu basis pajak yang lebih luas.
Tetap berjalan, mereka berjalan, ada pertemuan mingguan.
Saya rasa kita schedulekan pada bulan Maret akhir awal untuk kita melakukan laporan ke publik.